Menjelang demonstrasi sejumlah organisasi massa Islam pada 4 November besok,
Berbagai persiapan logistik telah dilakukan.
Salah satunya penggalangan dana untuk bantuan dapur umum.
Posko Dapur Umum Zakia merupakan salah satu posko bantuan logistik.
Yang tersedia bagi peserta aksi pada Jumat 4 November 2016.
Lebih dari 20 relawan ikut serta menggalang dana dan bantuan.
Di posko yang beroperasi sejak 27 Oktober ini.
Hingga saat ini posko dari Dapur Umum Zakia telah mengumpulkan dana hingga ratusan juta rupiah.
Bantuan warga uang aja itu hampir mencapai 200 juta. Ya, terus.
Kemarin beras kita udah salurkan ke posko-posko yang kira-kira membutuhkan, itu kira-kira beras aja ada hampir 2 ton.
Para relawan dan donatur datang dari berbagai kalangan masyarakat.
Mereka rela melakukan kerja sosial dengan dasar membela agama.
Saya tahu dari teman-teman di grup, setelah saya tahu langsung saya invite, langsung saya datang. Saya ikhlas untuk mengorbankan jiwa dan

Ta'ala, insya Allah sampai babak penghabisan karena membela Al-Qurannya.
Posko dapur umum Zakia akan beroperasi hingga Minggu 6 November nanti.
Hasil donasi akan didistribusikan ke beberapa posko Front Pembela Islam dan organisasi Islam lainnya.
Novi Nurhais, Jakarta.